Sajian bakso sepertinya tak pernah kehabisan kreasi.
Di salah satu kedai Jalan Ternate, Bandung, Jawa Barat.
Ada kreasi kuliner khas Priangan bakso aci yang disajikan ala Korea.
Untuk membuatnya, bakso aci dibentuk memanjang.
Menyerupai topoki, kue beras Korea.
Lalu tambahkan bakso daging sapi bulat dan bakso daging sapi berbentuk kerucut.
Bumbunya terdiri atas garam, gula, daun jeruk, daun salam, cabai rawit, cabai merah,
Bawang merah, bawang putih, lengkuas, serai, dan saus sambal.
Rebus cabai merah dan cabai keriting sampai matang.
Haluskan bawang merah, bawang putih, serta minyak, lalu masukkan rebusan cabai.
Haluskan lagi menggunakan blender.
Tumis bumbu halus.
Masukkan lengkuas, daun jeruk, daun salam, dan serai.
Kemudian masukkan air, garam, gula, dan saus cabai.
Nah, supaya semakin menggoda selera,
Bakso aci berbentuk topoki ini disajikan dengan hot plate.
Siram dahulu sambal taichannya sampai kepulan asap dan aromanya menggugah selera.
Dari rasanya ini khas Bandung banget ya.
Dari bakso acinya ini kenyal, gurih, terus saus taichannya pedas dan lezat.
Yang membedakan adalah sensasi penyajiannya, apalagi ketika nyiramin sambalnya ini langsung berasap dan wanginya tuh semerbak.
Nah, kalau di Korea sendiri, tteokbokki ini berbahan dasar beras dan menggunakan saus gochujang atau pasta cabai khas Korea.
Keunikan sajian dan rasanya yang enak membuat makanan ini banyak dipesan pelanggan.
Masih soal menu bakso yang ini dipadukan dengan cingur.
Atau bagian mulut sapi.
Bakso cingur ini bisa dipesan bersama varian pentol daging, jeroan, sumsum, atau iga.
Kreasi bakso cingur berhasil memikat penggemar bakso di Surabaya.
Cocok sih buat saya, menurut saya cocok karena ini sama-sama dagingnya.
Selain itu rasa cingurnya ini menambah variasi yang baru gitu buat baksonya.
Lebih mantap, lebih enak.
Tapi saya ingin memunculkan dalam bentuk bakso.
Selama masa pandemi, kedai bakso ini menerapkan protokol kesehatan dengan mewajibkan pengunjung mencuci tangan serta mengenakan masker sebelum dan sesudah makan.
Para pekerja di kedai bakso ini pun tetap menggunakan masker selama melayani pembeli.
Tim Liputan CNN Indonesia.